Kalian pada kenapa sih?
Kalian tuh udah gue anggap sebagai saudara gue.
Keluarga gue, rumah gue.
Kalian itu keluarga IPS buat gue tuh penting banget, tau gak?
Jadi mau gue sampai kapan pun, ke mana pun.
Kalau gue pulang ya ke kalian semuanya.
Itu tidak batul.
Ale sekarang sibuk dengan ale punya nona gebetan itu.
Sampe ale tidak peduli lagi sama.
Ale punya muka kenapa kencang sekali?
Baru habis marahan kah sama Michelle?
Gue lagi gak mau bercanda ya, Div.
Lo ada masalah apaan sih?
Dateng-dateng muka lo serius begitu?
Ale bicara to.
Kalau ada masalah, bilang.
Dan Ale juga mau ajak kita mau ke mana?
Gue mau kasih pelajaran sama Aldino.
Ngadu yang enggak-enggak tentang gue sama Michelle ke bokap gue.
Kalau beta tidak lupa toh.
Kemarin itu ada yang minta kalau kita tidak boleh ribut sama anak-anak IPA.
Ale sudah lupa kan?
Kemarin beta bilang, selesaikan ale punya urusan saja.
Karena beta dengan kawan-kawan.
Sini sudah beranggapan bahwa ale tidak butuh kita lagi.
Asli, Ki, lo udah berubah soalnya.
Kita cabut saja.
Ya ampun, Shell.
Gue itu tahu banget Rifki dari kecil.
Walaupun sikap dia tuh songong, ngeselin.
Tapi dia tuh gak pernah kasar sama perempuan.
Ya emang sih.
Bisa dibilang sengaja kok.
Yang gue nya yang ikut campur pas mereka lagi berantem jadi kena tonjok deh.
Botol kecap, lu kenapa sih ngeribetin banget jadi orang?
Sampai nyuruh gue masak mie instan segala.
Ya gak apa-apa lah, gue kan lapar.
Kalau gue lapar gimana gue mau konsen, ya kan?
Eh, denger ya, botol kecap di dunia ini ada namanya teknologi.
Lu bisa tuh tinggal klik, lu pilih restoran yang lu mau.
Lu pilih makanan yang lu mau, terus udah deh.
Jadi sampai depan rumah.
Sorry banget, itu gue tahu ya.
Bukannya gue nggak tahu, cuma beda dong.
Gua kan kepengen dimasakin mie instan sama jodoh.
Banget sih lo. Lo bisa keluar gak sih? Hah?
Gua pusing banget dengar suara lo di sini, Rifki.
Gua mau nemenin lu, masa gua udah dimasakin gak gua temenin?
Gue bantuin.
Bisa keluar apa enggak?
Hah? Gua pusing ada lu di sini.
Gua nggak mau keluar atau ke mana-mana.
Yaudah gue di sini aja.
Gara-gara lu nih, banyak ngomong sama lu, gue udah panci tau gak?
Nyalahin gue sih?
Udah lupa.
oloh ya tuhan
Sengaja kan bikin gue ribet.
Nyebelin banget sih.
Tau gak sih, gak boleh kasar sama perempuan, tau gak?
Pedoman hidup gue adalah gue gak akan pernah nyakitin cewek dan juga kasar sama cewek.
Jadi kalau lu kenal gue lebih dalam, lu akan tahu kalau gue laki-laki yang bertanggung jawab dan lemah lembut.
Kalau gitu salep tadi beneran dari Rifki dong.
Shell, kalau lagi sakit, masih sakit nih ya pipinya, mendingan lo izin aja deh.
Soalnya gue takut banget itu pukulan Rifki tuh ada efek luka dalam gitu.
Gak mungkin lah, cuma lebam doang kok.
Lagian gue capek aja ngeliat mereka berantem terus kayak ngerebutin apa tau gak? Aneh.
Maafin temen gue yang satu itu ya, Shell.
Dia tuh selalu ganggu lo. Nanti gue bakal bilangin dia supaya dia gak ganggu lo.
Sama Aldino juga tuh.
Ya udah, lo pakai aja tuh salepnya. Coba.
Enggak, cuman ngilu aja.
Salah apa? Nggak terlalu kelihatan kan?
Iya sih, lumayan udah.
Masuk yuk, ntar malah dimarahin Pak Dion lagi.
Kalian pada kenapa sih?
Gue gak mungkin lah lupa sama kalian. Kalian tuh udah gue anggap sebagai saudara gue.
Keluarga gue, rumah gue.
Kalian itu keluarga.
IPS buat gue tuh penting banget, tau gak?
Jadi mau gue sampai kapan pun, ke mana pun, kalau gue pulang ya ke kalian semuanya, keluarga gue.
Itu tidak batul.
Ale sekarang sibuk dengan ale punya nona gebetan itu.
Sampe ale tidak peduli lagi sama kita-kita.
Dan satu lagi, ale sekarang tidak setia kawan sama kita.
Kita-kita yang ale barusan bilang saudara satu negara IPS.
Div, itu semua gak bener, Div. Lo salah.
Tapi memang kenyataannya begitu, kawan.
Batul atau tidak, kawan-kawan?
Sekarang ale pergi minta tolong saja sama nona yang selama ini ale bela-belain itu.
Lu semua kenapa sih?
Kok marah sama gue?
Ini ya, dua minumannya sama dua makanan.
Lo kerja di sini?
Ya kelihatan sih pakai seragam sama apron.
Michelle kerja di sini juga.
Iya, tapi emang kelihatan sih butuh duitnya.
Secara kan stratanya beda ya sama kita.
Oh ya.
ya tapi kita harus berhenti

Lucu banget sih ekspresi mereka.
Eh, tapi gue bingung deh.
Kenapa Rifki kayak ngejar-ngejar Michelle terus?
Padahal menurut gue Michelle nggak cantik.
Siapa yang bilang sih si Rifki tuh ngejar-ngejar Michelle?
Ya gak mungkin lah.
Lagian juga nih ya, kalau emang Rifki ngejar Michelle,
Itu pasti cuma buat main-mainin doang.
Secara gue tuh tau banget loh tipe Rifki tuh kayak gimana.
Yaudah kalau gitu mereka biar gue aja ya.
Misi Kak, udah siap mesen sesuatu?
Bisa sama Riva aja nggak, bukan lo?
Baik, saya panggilin Riva dulu ya.
Udah lo tenang dulu aja.
Pak, mereka maunya sama lo.
Thank you.
Kelakuan Arin.
Sama Bella bikin curiga.
Jangan-jangan mereka mau ngerjain gue.